Kenaikan harga telur di pasar membuat peternak di Grobogan, Jawa Tengah senang.
Pasalnya, naiknya harga telur diikuti turunnya harga pakan ternak.
Sehingga membuat peternak bisa menikmati keuntungan lebih.
Saat ini harga telur naik sebesar 1.500 dari harga sebelumnya.
Kenaikan harga telur masih lebih rendah dibandingkan saat Lebaran.
Yang mencapai Rp30.000 per kilogram.
Namun kenaikan harga menjadi Rp26.500 per kilogram pada awal Mei ini.
Cukup membuat para peternak di Grobogan senang.
Pasalnya, kenaikan harga telur diikuti dengan turunnya harga pakan ternak ayam petelur.
Yang sebelumnya harga pakan ternak Rp6.000 per kilogram.
Turun menjadi Rp5.000 per kilogram.
Dengan kondisi tersebut, peternak mendapat keuntungan berlipat dibandingkan pekan sebelumnya.
Yang mengaku senang mendapat keuntungan lebih dari dampak kenaikan harga telur saat ini.
Menurut peternak, faktor kenaikan harga telur di Grobogan disebabkan banyaknya permintaan di pasar.
Namun stok dari luar daerah berkurang.
Sehingga peternak Grobogan dapat menikmati keuntungan dari kenaikan harga telur saat ini.
Rifai Handoko, Kompas TV, Grobogan, Jawa Tengah.